Laga ulang Liga 2 yang memperebutkan tiket playoff antara PSBK Blitar melawan Persewangi Banyuwangi di
Di Stadion Kanjuruhan, Kabupaten Malang berlangsung ricuh.
Pertandingan dihentikan di menit 86 akibat para pemain ribut dan saling adu jotos.
pertandingan di menit delapan puluh enam akibat para pemain ribut dan saling adu jotos
Selama 35 menit. Loh, foto antik seru ini. Iya. Oh. Yan, Yan, Yan.
Kericuhan kembali terjadi saat wasit mengeluarkan tiga kartu merah, dua untuk Persewangi dan satu untuk PSBK.
Para pemain yang memprotes wasit dengan membuka baju langsung mengejar wasit hingga ke pinggir lapangan.
tak sampai di situ keributan terjadi
Keributan semakin menjadi setelah PSBK berhasil meraih satu gol di babak akhir.
Aksi tackle keras membuat pemain emosi dan adu jotos.
Pertandingan pada sore hari ini adalah pertandingan yang dipaksakan.
Dan saya hadir di sini tempat ini pada saat itu malam Senin, kita sudah technical meeting di grup H.
Sementara pelatih PSBK menolak tudingan.
Jika wasit berpihak pada tim PSBK Blitar.
Karena pertandingan dihentikan, pengawas pertandingan belum memutuskan siapa pemenangnya.
Hingga ada keputusan dari operator liga.